Di Atas Rata-Rata lahir dari sebuah keyakinan akan potensi anak-anak Indonesia di bidang musik yang luar biasa.
Tak hanya berhenti sampai dua generasi, Di Atas Rata-Rata terus mencari anak-anak dengan kemampuan di atas rata-rata bagi kemajuan musik Indonesia.
Di Atas Rata-Rata merupakan sebuah karya Erwin Gutawa dan Gita Gutawa.
Yang memberikan wadah bagi anak-anak Indonesia.
Dengan bakat musik yang luar biasa.
Melalui audisi yang diikuti ratusan anak selama berbulan-bulan.
Terpilihlah anak-anak yang piawai bernyanyi dan juga memainkan berbagai instrumen musik.
Di atas rata-rata menemukan anak-anak dengan ciri khasnya masing-masing.
Ba-do-ba-do-ba-do-ba-do-ba-do.
Misalnya, Kavin dengan kepiawaiannya menyanyi jazz dan bermain piano.

Raffi yang piawai memainkan saxophone.
Nada dengan cengkok Melayunya yang khas.

Serta Shakila dengan kemampuannya bernyanyi seriosa.
Tak hanya mengeluarkan album, Di Atas Rata-Rata juga menggelar konser.
Kita kenalkan dar di atas rata-rata generasi kedua. Siapa-siapa saja sebenarnya kan ada 7.
Orang, tapi kita sekarang bertiga ya. Di ujung ini lagi pegang saxophone adalah
Nyanyi dengan genre.
Urban pop ya, benar ya, Raffi ya?
Kemudian di tengah-tengah.
Ada Nona cantik sekali.
Katanya rambutnya baru di salon.
Seorang penyanyi, tapi apa yang dinyanyikan.
Yang jelas bukan lagu anak-anak ya.
Kavin. Kavin adalah.
Pemain jazz dan juga nyanyi.
Dar generasi kedua ini baru mengadakan.
Konser dan katanya sukses sekali.
Kita tanyakan ya satu-satu.
Raffi, pengalamannya, kesannya.
Apa? Katanya sukses ya?
Sangat berkesan menurut aku.
Soalnya bisa belajar banyak.
Terus bisa ketemu-temu.
Orang hebat juga.
Terus bisa belajar.
Dari mereka juga.
Jadi tahu di backstage tuh.
Yang paling berkesan.
Paling berkesan itu pas.
Pas di backstage.
Jadi pas abis nyanyi.
Itu suruh buru-buru.
Ganti baju, habis itu langsung.
Itu berkesan ya harus buru-buru ganti baju.
Kenapa begitu berkesannya?
Mungkin harus ganti baju dalam 2 menit gitu.
Ya bisa dalam 2 menit.
Bisa dalam 2 menit.
Terus Shakila, apa menurut kamu?
Yang paling berkesan sama yang paling seru.
Kalau yang paling berkesan.
Mungkin pas udah selesai.
Semuanya. Semuanya standing ovation.
Pada peluk-pelukan, nangis-nangisan gitu.
Kamu ikut nangis juga?
Kamu nyanyi berapa lagu di?
Saking banyaknya ya udah nggak ingat.
Tapi seru.
Cuman pas serunya pas lagi udah.
Over, terus kamunya.
Not that yang lain gak seru lah.
Sebelumnya dibanding dengan.
Konser-konser sebelumnya atau pementasan lain.
Yang kamu pernah ikuti?
Kira-kira apa yang beda kali ini?
Jadi bisa betul-betul kreatif ya.
Apa kesannya, apa perasaannya yang paling menyenangkan?
Yang paling menghebohkan dan.
Perasaannya habis ikut konser itu ya.
Seneng banget sih, soalnya.
Terus hal yang paling berkesan juga menurut aku.
Waktu nyanyi di panggung gitu.
Waktu openingnya kan kita.
Opening itu bertujuh nyanyi rame-rame.
Lagu Aku Anak Indonesia ya. Jadi.
Aku tuh rasanya waktu nyanyi opening tuh kayak.
Bangga ya, memang ini tuh benar-benar Indonesia.
Ini tuh benar-benar budaya Indonesia gitu.
Yang sedang ditampilkan di konser ini.
Kesannya sih ya.
Seneng banget ngelihat penontonnya.
Sangat antusias waktu.
Terus banyak orang yang standing ovation.
Kayak gitu sih.
Dan kamu sendiri bagaimana performance kamu malam itu?
Kamu merasa bahwa atau.
Kalau dibilang yang penampilan terbaikku sih.
Aku nggak tahu ya, itu kan penilaian orang masing-masing. Nggak, tapi
Kamu kan tahu kan merasa.
Wow, ini yang paling.
Tapi aku ngerasa greget banget sih waktu.
Soalnya waktu di penontonnya.
Waktu aku lagi main laguku gitu.
Aku lihat ada Pak Ahok.
Sempat nonton juga gitu.
Jadi ya seru-seruan bareng gitu.
Aku ngajak Pak.
Kan juga ngelihat Ahok. Aku bahkan.
Sampai ngajak Pak Ahok.
Untuk nyanyi bareng gitu.
Jadi ikutan skate sama aku.
Wow, luar biasa.
Dan ternyata kan juga semua orang kan.
Wah, seru ini. Apalagi kita juga bangga ya.
Karena kalian masih.
Smp aja belum ya?
Kamu pada kelas berapa sih sekarang?
Baru kan kelas 1.
Sekarang umurnya berapa, Kak Raffi? 11 ya? 12. 12.
Shakila juga masih. Iya, SMP kelas 1 mau kelas 2. Oh.
Jadi baru ya, masih.
Jauh lah perjalanan kalian.
Tapi prestasinya sudah luar biasa.
Terus gimana asal mulanya?
Sehingga kalian akhirnya bisa tujuh orang.
Bersatu dan membuat konser.
Awalnya sih aku dapat rekomendasi.
Di atas rata-rata.
Terus aku search di internet.
Apa itu di atas rata-rata pas aku baca.
Ada Om Erwin sama Kak Gita juga.
Ternyata ini proyeknya.
Anak-anak berbakat dalam bidang musik.
Terus akhirnya aku.
Aku mau ikut audisi Di Atas Rata-Rata.
Waktu itu audisinya harus ngapain aja?
Audisinya kita suruh nyanyi.
Terus Om Erwin juga suruh.
Lagu terus improvisasi.
Oke, kalau Shakila sendiri gimana ceritanya?
Aku juga dikasih tahu sama.
Dari dulu kan aku emang udah tahu.
Di atas rata-rata.
Bakat-bakat anak Indonesia, which is.
Jadi apalagi kan yang memproduksi.
Sempat browsing juga kayak Raffi?
Dari dulu sih udah tahu.
Dari papa aku.
Apalagi kan yang memproduseri kan.
Om Erwin sama Kak Gita. Iya.
Waktu itu? Yeah, I'm very excited kan.
Bisa dapat kesempatan. Aku.
Aku dikasih kesempatan.
Untuk bekerja bareng.
Jadi kan rasanya kan ya.
Saya juga jadi ikut bangga nih.
Calvin, gimana waktu itu?
Terus kamu waktu dipilih gitu perasaannya gimana sih?
Ya sama kayak Raffi juga.
Aku dapat rekomendasi dari guru musikku.
Cuma kebetulan waktu itu kan.
Di sekolah musikku jarang.
Yang anak kecil.
Murid yang anak kecil terus yang nyanyi.
Akhirnya aku yang direkomendasi, yang disuruh ikut.
Tiba-tiba keterima.
Nah, ya waktu itu sih seneng banget ya.
Dari yang generasi ke satu.
Aku udah pernah ikut. Awalnya iseng-iseng aja sih coba.
Cuma nggak keterima karena umurnya belum cukup.
Yang audisi dari kedua.
Sekarang udah cukup ya.
Saya melihat ya penampilan kalian tuh.
Kalau dari segi.
Luar biasa ya kalau menurut saya. Dan
Dengan bakatnya juga luar biasa.
Dan your performance juga.
Benar-benar, aduh, kita nggak kalah lah.
Dengan dunia internasional ya.
Umur berapa Raffi?
Dan tahu bahwa ini kira-kira sesuatu yang.
Raffi mau tekuni?
Dari sebenarnya aku.
Pertama tuh gitar.
Itu kelas 3.
Yang ngajarin waktu itu siapa?
Aku belum les, itu yang ngajarin om.
Terus Om suruh pertama kali aku main.
Gitar tuh lagunya More Than Words.
Terus aku nyanyi juga.
Terus aku tambah suka nyanyi.
Tambah suka gitar. Terus.
Aku belajar saxophone.
Terus abis belajar saxophone.
Kenapa waktu itu tertarik sama saxophone?
Mama ngasih tunjuk aku Kenny G.
Habis itu aku belajar saxophone.
Abis aku belajar saxophone.
Kelas 6 aku belajar piano.
Jadi dari kecil kamu udah musical ya?
Ini mulai nyanyi umur berapa kira-kira?
Karena suara kamu juga.
Udah mulai ikut kompetisi atau udah mulai juara?
Nah, genre yang
Kamu pilih kan lebih kayak urban pop.
Dan lain sebagainya. Kira-kira.
Musicians atau kamu yang.
Kalau di luar negeri sih.
Ya, Bruno Mars. Sempat nonton nggak waktu dia main di Indonesia?
Kalau di saxophone aku suka.
Terus Kenny G.
Banyak, masih banyak. Jarang ya.
Biasanya kalau nyanyi nyanyi, main saxophone saxophone.
Tapi kamu dua-duanya itu enggak.
Apa ada tantangan tersendiri nggak gitu?
Atau ini merupakan satu paket lah istilahnya buat kamu?
Tentunya ada tantangan tersendiri.
Aku main saxophone, abis main saxophone aku nyanyi lagi gitu.
Jadi harus pilih lagu-lagu yang nanti kamu juga bisa main saxophone ya.
Mulai umur berapa?
Bahwa wow, Shakila suaranya oke.
Aku sih mulai.
Umur 6 tahun.
Aku sih pas.
Awal-awalnya aku sempat ganti-ganti guru ya.
Ganti-ganti guru kenapa?
Ada yang galak mungkin.
Currently aku udah.
Sama Ibu Aning Katamadillah.
Nah, genre-nya Shakila.
Ini kan classical ya.
Saya pernah nonton misalnya Charlotte Church ya.
Kenapa kamu tertarik ya?
Ke situ, bukan misalnya ke.
Atau karena suara kamu tuh.
Dari kecil aku emang.
Aku suka banget.
Aku nggak didengerin lagu lagu lain.
Terus opera juga ya.
Ya, dan lagu-lagunya ini kan kalau klasikal.
Kan ada yang bahasa Perancis, ada yang bahasa Jerman.
Ada yang ini selain bahasa Inggris.
Nggak ada masalah.
Kamu harus pelajari lafalnya.
Ya, yang pastinya sih ada tantangan.
Soalnya kan emang aku bukan.
Orang Perancis atau Italia.
Atau apa gitu. Jadi.
Nah, Kevin, jazz.
Millions dan saya lihat permainan.
Kamu tuh luar biasa.
Kamu menemukan bakat kamu?
Aku nggak pernah kepikiran untuk main piano ya.
Soalnya awalnya tuh gini.
Aku tuh dari kecil emang udah suka musik gitu.
Soalnya setiap didengerin musik.
Dari radio atau dari mana.
Aku tuh tiba-tiba suka bisa.
Senandungin nadanya tapi dengan benar gitu.
Itu waktu masih muda banget.
Sekarang udah tua ya.
Kira-kira waktu itu umur berapa?
Tiga tahun, jadi udah langsung bisa ya.
Waktu umur 4 tahun aku langsung mulai les nyanyi.
Awalnya orang tuaku kepikiran.
Kayaknya rasanya passionku.
Bukan di situ. Terus.
Tapi malah sukanya sama piano gitu.
Terus aku.
lalu aku les piano pada umur
Tahunan gitu.
Tiba-tiba kan aku pindah guru.
Pada saat itu. Karena guruku yang dulu.
Waktu aku pindah guru ke guru yang baru.
Nah, guru baruku ini tuh kebetulan genrenya jazz.
Jadi waktu dikasih tuh.
Wah, enak juga nih lagunya gitu.
Ternyata cocok ya buat kamu. Iya, ternyata Cocok.
Mulai jazz waktu umur 8 tahun.
Tapi tiba-tiba malah keikutan gitu.
Soalnya aku sering denger-dengerin.
Cara orang nyanyi jazz gitu.
Sketnya yang dipakai gitu.
Akhirnya jatuh cinta juga.
Akhirnya sekarang jadi les vokal jazz.
Kira-kira pemain jazz yang paling kamu sukai?
Siapa yang jadi idola yang pengen?
Kalau skate sih aku.
Influence-nya Al Jarreau soalnya.
Ya, kalimat-kalimatnya yang digunain ya.
Emang master juga sih dia.
Siapa lagi ya? Ajero.
Kalau orangnya kayak misalnya.
Kalau band jazz.
Aku sering dengerin Casiopea.
Band jazz dari Jepang gitu.
Terus banyak sih.
Kamu sempat tampil di Java Jazz juga kan?
Itu gimana, sempat ketemu dengan pemain-pemain jazz yang
Kejadiannya nggak terduga sih.
Waktu di Java Jazz, aku dapat kesempatan.
Jadi awalnya langsung dikontak gitu.
Tiba-tiba, Kavin boleh main nggak di sini gitu.
Jadi kaget juga sih awalnya.
Tapi Terus.
Kesannya apa? Dia bilang apa sama Kevin?
Terus bekerja keras, terus latihan. Soalnya.
Jarang kan katanya yang.
Terus umurnya kan masih 11 tahun dia bilang gitu.
Seperti itu sih, seru banget waktu main sama dia.
Sangat antusias juga waktu duet sama.
Iya, dan mereka juga pasti lihat nih.
Ini anak ajaib dari mana?
Kan biasanya kalau jazz kan mereka udah serius.
Apalagi udah usianya juga.
Semakin lama semakin banyak yang tua-tua gitu ya.
Kita sekarang akan lihat.
Contoh-contoh dari bakat mereka.
Raffi kebetulan lagi pegang saxophone.
Bisa mainin sesuatu nggak buat aku?
2 menitan gitu.
Padahal kalau nyanyi dikit juga boleh.
Satu perlu musik ya.
Kalau untuk nyanyi ya.
Karena suaranya tuh empuk sekali.
Good. I knew what I would now. I feel good. I knew what I would now. So good, so good. I got you. Yeay. Ini.
Main saxophone, nyanyi.
Tiap hari? Kalau nyanyi.
Aku ya setiap hari aku sempetin nyanyi.
Ada guru nyanyi.
Yang kalau kamu nonton yang wow, I want to be like that gitu.
Aku kadang suka Joan Sutherland, Maria Callas. Cuman Oh,
Maria Callas ya. Opera ya.
Jadi aku suka itu Kristin Chenoweth. Terus Julie Andrews juga aku suka.

Wow, luar biasa. Ngerti nggak tapi artinya?
Basically tentang anak gembala lah ya.
Bagus sekali, luar biasa.
Kamu ini dari segi misalnya dibanding dengan nyanyi lagu-lagu dengan ya pop atau lagu-lagu biasa.
Berapa susah sih nyanyi? Kayaknya ini harus nafasnya diatur.
Ya, maybe nafasnya juga, and then juga kadang-kadang project like.
Ya, how you like keluarin suara kamu.
Dan kamu tuh natural performer ya.
Perasaannya apa waktu kalau kamu perform, apalagi di depan a really big crowd atau orang-orang rame?
Perasaannya ya let it flow aja gitu, dibiarin ngalir aja.
Apa yang keluar dari pikiranku, apa yang muncul ide-idenya untuk improvisasi, ya itu yang langsung diterapkan gitu.
Jadi nggak terlalu dikonsep sih sebelumnya.
Terus kamu dengerin jazz dan latihan, is it every day, setiap hari atau gimana kamu dapat inspirasi?
Diusahakan setiap hari.
Iya sih, aku biasanya suka nyempetin waktu untuk main piano. At least untuk warm up aja, terus latihan untuk fingering biar otot-otot jarinya makin kuat gitu, jadi lebih lancar untuk improvisasi.
Terus kamu compose sendiri juga?
Aku sempet kalau beberapa kali perform, aku sempet lagu-lagunya aku yang arrange sendiri. Ya seperti itu sih.
Senang-senang, seru sih, dapat banyak ide baru.
Soalnya kan ya itu juga keuntungannya bisa masuk di atas rata-rata gini juga bisa dapat pengalaman.
Jadi muncul ide-ide baru untuk bikin lagu gitu, untuk nge-arrange.
Arrange sendiri ya. Kalau Raffi, kamu nulis juga, compose sendiri?
Ya, dari project Di Atas Rata-Rata ini aku juga belajar banyak dari Om Erwin, cara bikin lagu gimana, terus jadi tahu-tahu part-part sebuah lagu, jadi chorusnya yang mana, verse-nya yang mana gitu.
Terus kapan mainnya? Selain nyanyi, main saxophone, sekolah, apalagi? Punya hobi lain nggak kamu?
Yes. Ya, kalau gimana, Shakila? Kamu selain nyanyi, apa lagi yang kamu sukai? Ada hobi lain atau?
Ya, basically I always try to my best untuk menyempatkan waktu untuk

stress kamu memang kamu suka stress ya
Stress, kayak release apa ya? Stres.
kayak meditasi ya jadinya
Bukan stres sih sebenarnya, kayak apa ya, menenangkan hati. Kayak Meditasi.
Masih perlu itu ya, padahal kan kalau nyanyi kan kayaknya betul-betul meditatif.

Ini kamu tiap hari melukis atau gimana, masih sempat main sama teman-teman?
Ke depannya, ini kan kalian udah ya konser berikutnya.
Katanya nanti akan ada konser yang kedua ya bulan Juli ini.
Saking banyaknya permintaan.
Oke, kira-kira next ya, apa yang
Ini mungkin pertanyaan agak klise, what do you want to do when you grow up gitu.
Apakah ini, Raffi, sudah merupakan jalur kamu nanti kalau misalnya ke depan?
Ini mau jadi profesinya, cita-citanya? Mungkin.
Ini sebenarnya sekadar hobi aja sih.
Tapi aku sudah suka banget sama hobiku yang ini.
Mungkin saja ini mungkin ke depannya aku masih.
Hanya mungkin ya.
Aku juga ingin menjadi kayak businessman ya.
Kayak Erwin Gutawa juga.
iya kayak erwin
Erwin. Jadi aku bisa jalanin bisnis sama bisa jalanin musik juga.
Jadi dua-duanya bisa jalan.
Ya, tapi kan kamu masih, you're still very young.
Perjalanan masih panjang lah ke depan.
Mungkin nggak harus sekarang dipikirin.
Apa yang membuat kamu paling happy, paling semangat, dan yang membuat kamu itu yes gitu?
Yang membuat aku semangat itu motivasi dari orang tua tentunya.
Terus aku juga dengar dengerin musik juga bisa buat aku semangat.
Terus main musik juga bisa membuat aku semangat.
Kalau setelah proyek Darini sudah selesai,
Mungkin keluarin album atau.
Katanya kamu ini soalnya suaranya itu khas sekali ya.
Soprano dan jalurnya itu khusus gitu.
Ini kira-kira sesuatu yang akan kamu tekuni?
Maybe this is one of my passions or one of my favorite things to do. But kan.
I'm so young.
I'm still small and masih ada banyak perjalanan yang akan datang.
So that means I'm gonna overcome lots of things, hopefully.
Iya, perjalanan kamu masih sangat panjang.
Tapi setelah project ini kira-kira what would you like to be involved in?
Atau mau ya.
Hopefully aku juga bisa.
Involved with charity work. Oke, wow.

Yang mau aku lakukan setelah Project DAR ini ke depannya.
Aku mau jadi arsitek.
Dari kecil aku emang udah hobi gambar sih.
Karena mungkin lingkungannya ya.
Omku desain grafis.
Terus banyak di keluargaku juga yang.
Seneng dan hobinya gambar gitu.
Nggak mau misalnya jadi.
Dari.
Jadi bisa bisa dua profesi. Iya,
Dan dokter juga.
Terus profesi yang lain juga dokter juga.
Dan pianis jazz.
Songwriter juga.
To applaud you, luar biasa.
Saya rasa kita juga.
Dan Indonesia ternyata penuh dengan.
Talent dan bakat-bakat yang.
Dan kalian tuh masih muda.
Jadi you can be anything you want.
Dan kita juga semua bisa menikmati dari.
Passion, talent, dan bakat Anda.
Kavin, Shakila, dan Raffi.
Dan mungkin kita sekarang perlu menanyakan.
Siapa yang ada di balik semua ini?
Di atas rata-rata.
Ya, sekarang kita akan berjumpa.
Siapa di balik Di Atas Rata-Rata?
Gila ini sekarang.
Tiga generasi ya nanti.
Dengan anak-anak dari.
Di atas rata-rata ini yang sudah generasi kedua.
Bisa cerita nggak sedikit?
Apa ide dibalik di atas rata-rata?
Kenapa dan bagaimana akhirnya semuanya bisa terrealisir.
Dan kita semua bisa menikmatinya.
Di atas rata-rata tuh project saya berdua sama Gita ya.
Itu 5 tahun lalu ya.
Ya, tahun Waktu itu kalian?
Lagi ngobrol. Aduh.
Diceritain kita lagi sarapan pagi. Oh, lagi.
Karena berdasarkan pengamatan kita berdua sih.
Kebetulan Papa waktu itu habis bikin musikal Laskar Pelangi ya, Pak.
Sama anak-anak juga gitu.
Dan kebetulan aku juga melihat.
Aku emang kebetulan dulu penyanyi.
Ngeliat nih kok kayaknya banyak anak-anak Indonesia sekarang yang hebat-hebat nih.
Tapi nggak kelihatan gitu. Yang.
Karena kita kadang mungkin masih mikirnya.
Wah, anak-anak udahlah yang simple-simple aja.
Padahal anak-anak zaman sekarang punya referensi yang begitu luas gitu.
Punya Mengenai musik gitu. Mengenai musik ya.
Dan bisa mengeksplor ke ininya.
Mereka tinggal YouTube dan lain sebagainya.
Tapi tujuannya itu sebenarnya ada Erwin.
Sebetulnya itu ngobrol itu bentuk dari bertahun-tahun saya merasa.
Apa ya?
Dalam tanda kutip mungkin miris ya.
Kita itu bangsa yang hebat.
Bangsa Indonesia begitu besar segala macam.
Kita tuh nggak dikenal sebagai bangsa penghasil seniman.
Kita cuma dijadiin market aja orang segala macam.
Kita pergi keluar kalau ada anak kecil.
Kan kalau kepanas segala macam.
Jadi sementara ketika kita masuk ke dalam kawahnya.
Kalau kita lihat di mana.
Ini hebatnya ada kok nggak pernah keluar.
Nah itu jadi ke apa ya, kemirisan itu yang membuat ayo Git, kita bikin yuk Git projectnya itu.
Jadi akhirnya sebetulnya proyeknya itu.
Hasil pemikiran sama keprihatinan kita.
Dan keyakinan sebenarnya yang.
Keyakinan bahwa ada banyak anak-anak hebat.
Dan keprihatinan karena kita nggak dikenal sebagai penghasil anak-anak hebat.
Dan juga Laskar Pelangi kan luar biasa.
Ternyata banyak sekali anak-anaknya.
Dan semua orang kan suka mendengarkan mereka.
Terus dari ide sampai akhirnya terlaksana.
Bentuk konsepnya itu bagaimana?
Jadi di atas rata-rata akhirnya kita mencanang.
Ya sebetulnya ini kayak dalam tanda kutip gerakan indie sih.
Jadi kita kan bukan label besar.
Bukan satu institusi yang besar gitu ya.
Jadi kita juga bikin apa ya, apa definisi di atas rata-rata.
Atas rata-rata itu judul itu belakangan sebetulnya.
Cuman kita mau nyari yang keren deh.
Kita tahu karena soal musik kan berdua.
Ya udah gitar yang keren keren.
Pertama kali adalah mungkin harus menjadi harus apa anak-anak yang terpilih harus punya kemampuan yang.
Ya itu di atas rata-rata.
Kedua, karena kita ngomong soal ke Indonesia.
Kita harus istilahnya apa sih?
Semua anak-anak ini harus punya ciri khas masing-masing.
Karena itu akan mewakili style.
Dan kita nganggap semua musik bagus.
Style musik bagus supaya.
Dan terakhir adalah ketika itu.
Dalam satu paket, mudah-mudahan menjadi inspirasi semua anak lain.
Tiap ada generasi.
Tiap generasi akan selalu juga ada yang nyanyi tradisional.
Jadi ada keunikannya. Datang hari ini. Iya.
Tapi kalau kita lihat tadi anak-anak seperti Raffi, Kavin, dan Shakila.
Jauh sekali di atas rata-rata kalau saya lihat ya.
Karena memang anak Indonesia itu banyak sekali ya.
Semua orang Indonesia kalau misalnya mereka karaoke, nyanyi itu suaranya kan bagus-bagus.
Tapi talentnya mereka luar biasa.
Ini bagaimana mencarinya, mendapatkannya?
Pastinya kita melakukan audisi sih gitu untuk menemukan anak-anak ini.
Tapi yang mungkin harus ditekankan bahwa sebenarnya anak-anak ini memang sebenarnya terpilih karena mereka memang hebat sih.
Gitu. Jadi dari tahu mereka hebat itu dari mana? Channel.
Jadi caranya gitu.
Jadi kebetulan memang kita di audisi pun juga agak sedikit ini sih.
Kita memang, kita pokoknya nggak ada menjudge bagus atau tidak gitu selama audisi gitu.
Oh, kamu jelek, nggak ada gitu.
Tapi kita lebih mencoba untuk mengeksplor gitu.
Kita punya questionnaire misalnya gitu.
Kita ngelihat nih penyanyi favoritnya siapa gitu.
Dari situ kita bisa ngelacak nih kira-kira mereka arahnya ke mana ya gitu.
Dan kadang juga yang membuat spesial adalah karena mereka udah punya jati diri dalam bermusik gitu.
Tapi nyari mereka tuh di mana?
Apakah mungkin dari Sistem audisinya. Sistem audisinya.
Karena ada yang dari Medan, ada yang
Oh iya, sistem audisinya sendiri sih kita karena gerakan independen sih awalnya ya.
Kita mendapatkan rekomendasi gitu.
Kita mencari rekomendasi gitu.
jadi ngikut audisi semuanya
tadi anak anak bilang guru musik saya
Iya, jadi emang kita menghubungi guru musik, sekolah musik.
Paradigmanya berbeda dengan pencarian bakat yang melibatkan siapa orang, siapa pun boleh daftar.
Mereka ngantri, dan seperti American Idol style.
Justru kalau saya karena kita cari yang bagus.
Ya ini kita teori kita berdua aja juga.
Ngarang-ngarang sendiri, terus kita bilang ya udah gini caranya supaya kita langsung dapat yang bagus.
Kita hubungin semua musisi atau guru vokal atau guru sekolah musik yang punya nyanyi.
Suruh mereka rekomendasiin anak-anak gitu.
At least udah tersaring.
Awal awal untuk Dar 1 berapa orang yang diaudisi?
Sekitar ya 400-an lah.
Ada kita kebetulan gitu.
Tapi memang untuk yang generasi dua kita agak mulai membuka lagi peluang juga untuk yang di luar kota sih terutama.
Gitu.
Di luar Jawa, di luar Jakarta dan Bandung gitu.
Jadi waktu itu juga akhirnya lewat video pun juga pada ngirim semuanya.
Ratusan awal lumayan ya banyak.
Akhirnya menjadi berapa orang? Yang dar pertama kan berapa?
Nah, menjadi daftar yang hanya 13.
Iya, mungkin nanti menjadi itu tetap kita punya tahapannya.
Yang kita atur. Yang paling menentukan.
Yang paling menentukan pertama kali memang harusnya tekniknya harus memenuhi syarat ya pasti.
Dan sebetulnya peserta yang udah dikirim karena makanya dikirim oleh guru musik ini.
Itu semua itu kita tuh selama audisi tuh nangis-nangis terus.
Mana menikmati.
Nggak pernah ada yang fail jelek banget gitu.
Dan makanya kita juga memperlakukan mereka ya sebagai kayak kita mengeksplor dalam cara audisinya pun.
Mengeksplor, bukan bilang kamu nggak bagus nyanyi ini, nggak.
Dan Erwin sama Gita yang audisi berdua.
Berdua udah pasti, tapi dibantu biasanya di tempat tertentu ganti-ganti orang-orang yang kita pandang ahli.
Nah, kemudian memang itu jenis musik itu jadi menentukan.
Biasanya kalau kita tahu dalam populasi penyanyi itu genre pop paling banyak.
Saingannya paling besar, yang klasik dikit, jazz dikit, ya, pokoknya apalagi tradisi.
Memang itu ada ya.
Tapi emang itu jadi tor kita.
Udah jadi konsep kita bahwa itu musik itu harus nanti di atas rata-rata harus ada berbagai macam. Harus ada variasinya.
Karena kita mau menginspire orang banyak, anak banyak.
Nggak cuma sekedar mau bikin album atau bikin.
Anak-anak lain juga nggak hanya taunya pop aja gitu kan.
Bahwa sebenarnya banyak apa ya, genre musik lain yang jazz.
Apalagi tradisi juga sebenarnya.
Dan bukan dikumpulkan untuk menjadi band ya.
Oke, nah kenapa jumlahnya itu dibatasi?
Ya, itu pertama.
Dan kedua dari segi usia, usiaan berapa yang dipilih dan kenapa?
Sebenarnya sih kita nggak membatasi sih ya gitu.
Maksudnya dulu kita 13, kini sekarang 7.
Ya lebih sedikit lagi.
Karena yang tiga dulu sebenarnya karena kita ada trio, ada beberapa yang bentuknya trio gitu.
Kalau yang sekarang mungkin lebih banyak memang solois gitu.
Jadi kita sebenarnya membebaskan sih gitu. Kita melihat juga anak-anaknya gitu.
Tapi kita selalu percaya bahwa akan selalu ada pokoknya gitu.
Dan 13.
Ketujuh pun juga bukan penurunan atau apa gitu.
Karena memang apa ya?
Pokoknya yang penting kita jaga terus standarnya.
Variasi genre musiknya itu.
Dan secara umur mau Papa jelasin 9 sampai
Kalau umur karena ini berdasarkan pengamatan.
Walaupun kita juga bukan sekolah anak gitu ya.
Berdasarkan pengalaman.
Sebagai orang tua.
Anak yang berbahaya.
Kelihatannya kan karena kita mau ini project.
Tetap mau sebagai project.
Dalam tanda kutip mengenai generasi muda dan mengenai anak-anak gitu.
Bukan teenagers, saya bukan remaja.
Jadi emang kelihatannya secara look pun.
Umur 12 13 itu jadi kayak batas.
Walaupun tiap orang berbeda-beda.
Dan suaranya kalau laki-laki juga masih belum.
Nah, kalau umur 7 tahun, 8 tahun.
Kalau disuruh nyanyi bagus.
Tapi tiba-tiba yang nangis aja pergi.
Jadi belum stabil mungkin.
Jadi kita emang membatasi dalam konteks umurnya itu.
Ada 9 sampai 13 tahun.
Ini kan kalau yang Dardu.
Kan mereka kemarin berkonser.
Tapi sebenarnya tujuan dari proyek ini.
Itu menghasilkan apa dan cara jalan.
Pertama kali ujungnya adalah ketika mereka terpilih.
Harusnya kita sepakati adalah.
Tiap anak harus akhirnya mempunyai pengalaman hebat.
Itu yang saya janjikan ke anak-anak.
Satu exposure mereka sendiri akan terlibat dalam satu pengalaman yang hebat di dunia musik.
Kalaupun nggak jadi musisi.
At least dia pernah berproses sesuatu. Prosesnya juga sih, gitu.
Nyanyi sama orkestra beneran.
Di panggung beneran.
Itu mereka pernah alami.
Itu yang saya janjikan.
Jadi itu yang kita coba.
Nah, itu berapa lama mereka diasuh dan keterlibatan mereka dalam proyek ini sendiri? Iya, jadi.
Yang unik kebetulan Gita yang nemuin waktu itu ketika kita habis selesai ngeluarin album.
Terus kita merencanakan bikin konser di 6 bulan kemudian ya.
Idenya adalah akhirnya bikin konsep.
Nah, which is ketika ide itu bikin konsep.
Kita mau nggak mau masuk ke dalam secara total akhirnya.
Bagaimana mengenalkan anak-anak ini kalau bikin konser tuh apa yang harus disiapkan gitu.
Jadi emang bukan lucu ya.
Artinya serunya adalah jadi panggungnya Kavin itu yang ngerancang Kavin.
Tentunya kita melebatkan video apa grafis yang orang-orang art director yang profesional.
Tapi secara konsep Raffi pengen ngapain tampil, dia yang nge-sketch.
Dia pengen begini, dia begini, dia bikin mood boardnya.
Jadi sebetulnya.
Kan referensi mereka juga sebenarnya udah banyak gitu.
Akhirnya juga mereka tertantang kan.

Tertantang untuk mereka nggak sekedar nyanyi, tapi mereka mau tampil kayak gimana.
Nah, itu juga saya rasa harusnya bisa jadi bekal yang hebat.
Tapi bimbingan yang praktis yang diberikan itu akhirnya seperti apa?
Dan berapa lama mereka harus fokus dan latihan sampai dari awal konsepnya itu sendiri sampai akhirnya manggung.
Kalau kita sih sebenarnya lebih banyak ngarahin sih ya.
Jadi emang kadang tuh emang pada di lapangannya banyak apa ya.
Seperti pelaksanaannya ada, mereka ada vocal coachnya gitu.
Mereka ada ya kayak misalnya kemarin bikin konser ada art directornya, ini segala macam gitu.
Tapi kita memang ngarahin nih kira-kira Kavin nih harusnya seperti apa.
Berapa banyak gitu sih.
Sebenarnya kita lebih banyak apa ya, sebagai pembimbing sih sebenarnya gitu mungkin ya bisa dibilang.
Tantangannya ini kan beda kan kalau dengan dewasa.
Mungkin mereka juga masih suka uring-uringan, cepat bosen, atau apalagi kalau dengan ada gadget nggak fokus dan lain.
Tapi walaupun saya tadi ngobrol sama mereka, tampaknya mereka betul-betul serius, fokus, profesional.
Sama kita gitu. Enggak,
Jadi justru banyak ketika berproses katakanlah di sebelum konser aja kita berproses di studio rekaman kan.
Bikin album itu gitu.
Tiap anak tuh punya proses sendiri-sendiri.
Harus workshop dengan lagunya, cari kuncinya.
Ketika lagunya Shakila karena klasikal, saya kirim masternya dulu untuk orkestra di Praha, balik lagi.
Ya kayak gitu.
Ini melibatkan berapa banyak orang?
Jadi emang production.
Apa di bawah 50, di atas
Hampir seratusan lagi.
Jadi gini, saya kan saya janji karena saya emang pengen banget memberi kesempatan, tapi saya juga nggak pengen bikin kesempatan yang asal-asalan.
Jadi emang ketika.
Nama di balik itu.
Umpama lagunya tangga nada.
Gue pakai big band.
Ya pakai Big Ben beneran.
Komplit dengan trompet, trombon dan segala.
Dan ketika dapat iringan-iringan yang kayak gitu, si anak ini pun juga kan harus menimba jadinya.
Harus apa ya, bikin workshop cara nyanyi yang enak sama gitu.
Itu di proses rekaman.
Nah, ketika proses membuat panggung.
Ketika apa ke konsep dan konsepnya adalah bikin sendiri.
Apa, bikin konsep ide mereka sendiri.
Otomatis mereka juga terlibat jadi dengan banyak orang.
Musisi, dancers, pelatih, segala macam.
Dan semua ada jadwalnya masing-masing, mereka harus ikutin dan tiap anak punya jadwal berbeda-beda.
Bahkan ada yang bergabung, habis itu sendiri-sendiri lagi gitu.
Nah, mereka sendiri bagaimana menurut Erwin sama Gita?
Itu, jadi ya saya dikejutkan banyak ini ya.
Kepercayaan saya terhadap namanya generasi muda itu kalau dikasih sesuatu yang hebat dari kecil tuh akan jadi.
Mereka nangkepnya luar biasa.
Segala macam daya tangkap luar biasa.
Daya apa ya, adaptasi terus mengembangkan.
Karena kan kita bukan model yang apa ya, rigid. Kalau
Bukan seorang guru di kelas.
Bukan rigid. Kamu harus ikutin Om Erwin seperti enggak. Kita.
Aku selalu kembangin, besok kita ketemu, oh, improvisasi udah jadi ya, Kavin.
Atau Raffi, saxophone-nya kamu harus kayak orang nyanyi.
Segala macam gitu.
Dia otomatis atau dalam sebulan apa seminggu kemudian udah.
Kalau kita sendiri apa pengalamannya?
Apa perlu galak kadang-kadang dimarahin?
Paling ya kalau anak-anak pasti tantangannya mungkin bagi antara ini ya, latihan sama sekolah.
Sama lah aku waktu kecil.
Mungkin orang tuanya juga pasti kan.
Oh iya gitu. Alhamdulillah kita apa orang tuanya sangat banyak yang sangat suportif sih gitu kebetulan gitu.
Waktu tuh iya.
Tapi ya pastinya kita harus mempertimbangkan juga kan.
Masa mereka bolos terus kan nggak mungkin gitu.
Jadi apa ya, kita gimana coba cari caranya biar bisalah pulang sekolah gitu.
Atau dilakukan di weekend.
Kemarin juga pas konser kan kita bikin latihan gabungan banyak banget gitu.
Ada dar 1, dar 2, dar 3, 4 dan lain sebagainya. Ini apa?
Mau diapakan ini?
Kita bertekad sih ya.
Pengennya DAR akan terus, insya Allah bisa jalan terus tiap 2 tahun kita pengen bikin.
Selalu ada dar lagi karena saya sama Gita percaya pasti akan lahir anak-anak hebat lagi gitu ya kan.
Selalu banyak anak hebat yang lahir di Indonesia ini.
Jadi mudah-mudahan kalau kita ada kesinambungan itu apa ya, anak-anak Project Dar ini bisa menginspirasi.
Atau bisa menginin banyak anak Indonesia untuk bisa melakukan sesuatu yang lebih hebat daripada umurnya.
Setelah Dar 5 ada reuni.
Banget itu pasti seru.
Semacam Laskar Pelangi juga.
Erwin sama Gita luar biasa dan kita sudah melihat sendiri ya hasilnya.
Dan sangat membanggakan, tidak kalah dengan anak-anak yang ya sebenarnya menurut saya.
Emang nggak kalah.
Bakat, memang nggak kalah.
Cuman kurang di expose.
Kita harus kasih kesempatan.
Harus kasih kesempatan dan mereka juga saya rasa anak-anak yang sangat international minded ya.
Kasih Erwin dan kita. Sekarang kita dengarkan performance dari Kavin dan Raffi. Terima kasih Yeah. Hey guys. Ayo. Semua orang bertanya mengapa aku tak bisa diam. Oh, lakukan apa.
sekarang kita dengarkan performance dari kavin dan raffi